Eh, jangan kayak gitu nyimpen uangnya.
Sayang dong, uang bagus-bagus gitu jadi jelek.
Nanti jadi susah deh kenali keasliannya.
Nih, ingat ya, ada 5 jangan untuk merawat uang rupiah kita.
Aku senang bisa menjaganya.
Memakainya tanpa mencoret-coretnya.
Senang bisa menjaganya.
Ada 5 jangan yang harus dilakukan untuk rupiah kita.